Kita akan ngobrol tentang bagaimana menghadapi godaan belanja online.
Yang pertama adalah fokus pada barang yang memang Anda butuhkan, bukan yang Anda inginkan.
Kenapa? Karena banyak orang ketika berbelanja online, mereka membeli barang-barang yang mereka inginkan awalnya hanya karena lihat-lihat aja.
Ya, jadi sekali lagi fokuslah pada barang yang memang Anda butuhkan. Itu yang pertama.
Yang kedua adalah ketika Anda naksir satu barang, masukkan saja dulu di wishlist.
Ya, Anda taruh di wishlist, jangan langsung dibeli.
Next time ketika Anda tidak kembali ke wishlist Anda, berarti Anda memang belum betul-betul membutuhkannya.
Karena kalau Anda betul-betul membutuhkannya, Anda akan mencari lagi di wishlist Anda.
Itu yang kedua, jangan langsung dibeli, masukkan saja dulu di wishlist.
Dan yang ketiga adalah ketika Anda berbelanja online di marketplace-marketplace online,
Seringkali mereka memberikan banyak fasilitas diskon atau cashback.
Nah, mudah-mudahan dengan 3 poin tadi Anda bisa menghindari godaan belanja online.